Dengan mengendarai kendaraan bermotor dan truk, ratusan mahasiswa dan warga melakukan aksi demo menuju ke gedung Dewan Perwakilan Rakyat Papua di Jayapura Senin pagi.
Untuk meminta pemerintah segera menutup PT Freeport Indonesia yang berada di Timika, Papua.
Sambil meneriakan yel-yel tutup Freeport.
Mereka berdemo dan meminta pemerintah segera menutup PT Freeport di Timika, Papua.
Pada aksi kali ini sempat terjadi adu mulut antara aparat dan mahasiswa yang meminta agar teman-teman mereka berkumpul di depan kantor Pos Abepura sebelum melakukan aksinya ke DPRD.
Dan untuk menjaga agar tidak macet, polisi yang telah menyiapkan kendaraan meminta agar mahasiswa dapat naik ke kendaraan menuju kantor DPRP.
Mereka akhirnya menuju kantor DPRP dengan mendapat pengawalan ratusan polisi dengan menggunakan kendaraan barakuda dan water cannon.